Hari ini 3 Januari yang menjadi hari pertama semester genap, sejumlah sekolah yang berada di zona PPKM level 1 dan 2.
Sejumlah siswa menyambut antusias hari pertama sekolah tatap muka ini.
Tapi di sisi lain jumlah kasus positif Omikron di Indonesia per 3 Januari bertambah menjadi 152 orang.
Tentunya ini menjadi catatan dan perhatian guna mencegah penularan varian baru Omikron di lingkungan sekolah, khususnya bagi anak-anak sekolah.
Untuk membahas hal ini, kita sudah bergabung bersama Prof. Dr. Sujatmiko.
Anggota Komite Penasehat Ahli Imunisasi Nasional dari Indonesian Technical Advisory Group on Immunization atau ITAGI.
Selamat sore Ferdi, selamat sore SCNN TV.
Ya baik, Prof, terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Prof, kita ingin mendapatkan.
Gambaran secara makro dulu.
Ya, pertama masyarakat harus tahu bahwa kasus Omikron, kasus COVID di Indonesia masih ada.
Di mana tiap hari sekitar 200-an orang masih sakit walaupun meninggal hanya belasan.
COVID, Delta varian masih ada, ditambah dengan Omikron yang baru yang datang dari luar negeri.
Itu poin pertama.
Poin kedua, kita bisa memahami keinginan orang tua untuk mengejar ketinggalan pembelajaran sekolah anaknya.
Dan juga keinginan para guru untuk menjalankan kewajiban sebagai sekolah.
Nah, berdasarkan itu 4 SKB dibuat oleh Kementerian Kesehatan.
Kementerian Diknas, ya, Pendidikan, Kebudayaan dan Riset, kemudian Kementerian Dalam Negeri dan Kementerian Agama.
Tentu sudah mempertimbangkan berbagai faktor.
Bahwa untuk pertama untuk keamanan keselamatan murid, guru, dan juga pada pengaruh para orang tua.
Dan juga bagaimana pembelajaran bisa tidak tertinggal.
Nah, satu poin yang paling penting, para orang tua ataupun penyelenggara kegiatan pendidikan di masa pandemi.
Sebaiknya membaca detail.
SKB tersebut, karena SKB tersebut sebenarnya lengkap sekali dengan berapa rambu-rambu.
Sehingga kalau dijalankan dengan benar, itu akan bisa menjaga keselamatan anak-anak kita, guru kita.
Dan bahkan orang tua di rumah, saya jelaskan kenapa orang tua.
Banyak sekali pertanyaan kepada saya seolah-olah semua daerah tidak.
Hanya di PPKM level 1 dan 2 yang pendidik atau tenaga pendidiknya dan lansianya sudah mendapat vaksinasi dosis kedua.
Jadi yang penting memahami betul, membaca betul SKB itu, maka SKB.
Itu sudah mempertimbangkan berbagai aspek untuk keselamatan dan keberlangsungan kegiatan belajar. Itu, Ferdi.
Tapi gini Prof Miko, vaksinasi anak kan baru dimulai 14 Desember kemarin, cakupannya masih sedikit sekali.
Kalau kita lihat secara data dari Juni, paling tidak faktor resiko untuk anak ini masih tinggi begitu ya.
Karena kan salah satu kriteria selain PPKM 1 dan.
Ada cakupan vaksinasi yang juga sudah sesuai dengan targetnya.
Bagaimana Anda melihat ini?
Nah, ini yang saya koreksi, Ferdi. Kalau kita membaca teliti,
SKB 4 Menteri tidak ada target cakupan vaksinasi untuk anak. Tidak ada.
Yang ada adalah cakupan vaksinasi dosis kedua untuk pendidik dan tenaga pendidikan dan lansia.
Jadi itu targetnya adalah gimana.
Jadi cakupan pada anak bukan menjadi panduan utama, bukan menjadi pedoman utama.
Jadi jelas sekali dalam SKB itu.
Dan dalam SKB tidak disebut berapa cakupan untuk anak.
berapa cakupan untuk anak itu yang pertama
Bagaimana melindungi anaknya?
Dalam SKB dijelaskan anak harus pakai masker. Kenapa?
Karena penularan bisa terjadi sejak dari rumah.
Dia tertular dari orang tuanya.
Dalam transportasi di jalan bisa tertular.
Kalau dia maskernya melorot, longgar ya.
Dan ketika sampai di sekolah tertular sama teman, kemudian tertular oleh guru dan sebaliknya.
Artinya bahwa pencegahan COVID, apakah itu varian Delta atau
Omikron.
Yang nomor satu justru masker. Kenapa?
Karena virus itu masuknya lewat hidung dan lewat mulut.
Kalau hidung kita, anak-anak kita tertutup oleh masker,
Mulutnya juga tutup masker, menutup dagu, pipi, dan tidak melorot, tidak longgar.
Insya Allah virus varian apa pun tidak bisa masuk ke dalam mulut hidung anak.
Sehingga tidak akan menyerang anak.
Oleh karena itu dapat dimengerti bahwa dalam SKB 4 Menteri itu tidak ada batas cakupan untuk anak.
Tentu sedang mempertimbangkan berbagai faktor.
Oke, Prof, ada juga rekomendasi dari epidemiolog begitu ya.
Beberapa ahli mengatakan kalau prokesnya sudah sesuai dengan kriteria yang disyaratkan.
Tapi kemudian perlu turunan teknis untuk mengatur bagaimana penyelenggaraan PBM ini secara tatap muka begitu ya.
Apakah ini juga akan perlu dikaji ulang karena beberapa daerah akhirnya harus batal, Prof?
Ya, betul sekali. Jadi prinsipnya harus dipelajari SKB. Itu dalam SKB sangat rinci.
Jadi kalau gurunya ternyata cakupannya belum segitu, ya batal.
Atau gurunya menolak divaksin sehingga cakupannya nggak capai, ya batal.
Jadi kalau dengan mempelajari itu dan diikuti semua petunjuk.
Di dalam SKB 4 Menteri, insya Allah pelan-pelan berjalan.
Tentu pada awalnya karena tadi belum membaca SKB 4 Menteri dengan detail.
Sehingga melaksanakannya juga mungkin masih keliru-keliru. Itu selalu terjadi dalam masa transisi.
Tapi kalau sudah membaca betul, kemudian menyesuaikan semua persyaratan-persyaratan itu sesuai dengan aturan itu.
Mudah-mudahan pembelajaran tatap muka bisa jalan, anak-anak tidak tertular COVID.
Maupun Delta maupun Omicron ya, sehingga tidak terjadi pelonjakan.
Tetapi kalau SKB 4 Menteri tadi tidak dibaca dengan detail dan tidak dilaksanakan sesuai dengan pertunjukan.
Maka betul sekali bisa terjadi penularan ya dari anak tertular di jalan.
Kemudian tertular atau tertular dari temannya di sekolah atau tertular dari guru dan kemudian masa pulang.
Kenapa? Kalau lansianya belum divaksin, anak-anak kemudian membawa virus ke rumah.
Atau orang tuanya juga belum divaksin, maka orang tua yang di rumah dan lansia di rumah berisiko tertular.
46%. Jadi untuk sementara saya melihat bahwa SKB 4 Menteri itu sudah cukup rinci, cukup bagus.
Bahwa nanti ada penyesuaian penyesuaian tentu bisa pertimbangkan. Tapi.
Kalau dipelajari betul dan dilaksanakan betul, insya Allah aman gitu Bang Ferdi.
Oke baik, aturannya sudah jelas begitu ya, sudah tegas mengatur semua secara rigid begitu.
Kalau kemudian ada hal hal yang mungkin masih berkaitan dengan pelaksanaan prokes yang belum disiplin.
Tentu akan ada pengkajian ulang begitu.
Koreksi lagi, Om Ferdi.
Jadi bervariasi tergantung prasyarat prasyarat yang dipenuhi.
Sesuai dengan kriteria yang disyaratkan masing-masing.
Bahkan di diktum-diktumnya masih ada kalimat ya bahwa orang tua dan wali peserta didik dapat memilih pembelajaran tatap muka terbatas.
Atau pembelajaran jarak jauh.
Bagi anaknya sampai semester basal tahun ajaran.
2021-2022. Kita baca diktum diktum itu diktum ke-6 yang saya bacakan.
Ada 12 diktumnya.
Jadi kalau dibaca betul maka kelihatan sekali itu fleksibel, artinya pilihannya cukup luas, dan tetapi rambu-rambunya cukup rinci.
Oke, baik, baik. Semoga.

Terima kasih Prof Sujatmiko sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.
Terima kasih juga, semoga bermanfaat.